Sebagai langkah akhir persiapan debat Pilpres 2019, KPU menggelar gladi bersih Kamis siang.
Gladi bersih diikuti oleh tim sukses kedua pasangan calon.
Gladi bersih berlangsung siang tadi disaksikan oleh perwakilan kedua paslon dan komisioner KPU.
Pengecekan tata suara dan lampu serta teknis susunan acara menjadi materi utama gladi bersih yang digelar di Birawa Assembly Hall, Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.